Tolong Pak, jangan Pak.
gak ada papai
tolong pak jangan
Ikut aja nggak ada apa-apa.
Sambil menolak dan memohon agar tidak dibawa petugas,
Pria yang diduga penyandang masalah kesejahteraan ini.
Tetap dibawa oleh petugas Satpol PP.
Saat upayanya tidak meluluhkan hati petugas.
Jangan protes. Jangan.
Pria ini langsung ambil langkah seribu ke seberang jalan.
Untuk menghindari petugas.
Beruntung ia tidak tertabrak motor yang sedang melintas.
Tak berhenti sampai di situ.
Petugas pun berupaya mengejar pria tersebut, namun gagal.
Aksi kabur-kaburan juga dilakukan sejumlah PMKS.
Tak jauh dari wilayah tersebut.
Meski tidak berjalan mulus,
Namun petugas berhasil mengamankan sejumlah PMKS.
Yang gagal melarikan diri.
Berkali-kali kita lakukan bersama gabungan.
Bersama dengan Sudin Sosial P3S.
Ke depan akan selalu kita lakukan penjangkauan PPKS ini.
Mereka yang terjaring razia kemudian langsung diamankan.
Ke Panti Sosial Kedoya guna menjalani rehabilitasi sosial.

Petugas Dishub saling tarik urat dengan penjaga keamanan rumah makan.
Yang berada di Jalan Wisma Jaya, Rawamangun, Jakarta Timur pada Kamis.
Aksi saling ngotot ini adalah buntut dari razia parkir liar.
Yang dilakukan petugas dishub setempat.
Di mana petugas saat akan menderek mobil yang parkir liar.
Mendapatkan perlawanan dari petugas keamanan.
Cekcok pun terjadi hingga memicu aksi saling dorong.
Beruntung, hal ini dapat ditenangkan oleh petugas kepolisian.
Security mempertahankan ya untuk mobil tidak diderek.
Kita tetap ya sesuai dengan Perda 5 tahun 2004.
Kita tegas melaksanakan penertiban itu.
Kita lakukan penertiban.
Dalam penertiban parkir liar di kawasan Jakarta Timur,
Kendaraan terjaring razia karena menggunakan bahu jalan.
Dan fasilitas umum sebagai tempat parkir.
Tim Liputan CNN Indonesia.